Kalau pertemuan Bapak Pertemuan Bapak Presiden, oke, dengan Menteri Pertahanan, kan sama. Sebelum dia naik haji.
Saja ketika Pak Ganjar jauh-jauh dari Semarang bertemu Bapak Presiden. Sama. Kan presiden itu selain kepala pemerintahan, kepala negara. Jadi presiden memang pusat segala-galanya.
Jadi tidak bisa kita menafsir kanan kiri. Yang bisa saya tafsirkan, Presiden insya Allah sebagai
Pribadi sebagai kader akan berpihak kepada Ganjar Pranowo. Karena apa? Di Rakernas Partai nyata-nyata.
Pemimpin masa depan yang punya keberanian dan nyali adalah Ganjar Pranowo.
Kurang mau ditafsir apa lagi pernyataan Bapak Jokowi?